Seorang pedagang di Pasar Banjar, Jawa Barat menolak program vaksinasi COVID-19.
Yang menyasar pedagang pasar pada Kamis 25 Maret.
Pedagang perempuan ini bersikukuh menolak vaksinasi COVID-19 dengan alasan hak asasi manusia.
Meski berusaha dijelaskan dan dibujuk, pedagang ini tetap menolak hingga terlibat adu argumen.
Dengan Wali Kota Banjar Ade UU Sukaesi.
Dianggap menghambat program pemerintah, penolak vaksinasi COVID-19 terancam sanksi penundaan.
Serta penghentian program jaminan sosial dan layanan administrasi pemerintah hingga denda.
kalau ada yang menolak itu hak dan kewajiban hak haknya yang berhentian jaminan sosial
Meski menuai penolakan beberapa pedagang, vaksinasi COVID-19 tahap 2 ini terus berlangsung hingga Jumat.
Sebanyak 1.500 pedagang Pasar Banjar, Langensari, dan Langkap ditargetkan mendapat vaksinasi COVID-19.